Tim nasional Indonesia bersiap menghadapi Thailand pada laga lanjutan fase grup kualifikasi Piala Asia U16.
Indonesia yang berbekal dua kemenangan besar pada laga sebelumnya patut waspada mengingat Thailand mempunyai modal bagus saat berhadapan dengan skuad Merah Putih. Laju tim nasional Indonesia ke putaran final Piala Asia U16 kini bergantung pada laga lanjutan grup G melawan Thailand Rabu sore waktu setempat. Tim Garuda Asia yang dilatih Coach Fakhri Husaini sejauh ini berada di puncak grup berbekal dua kemenangan meyakinkan pada laga sebelumnya. Setelah
Sultan Diego Armando Zico dan kawan-kawan berhasil mengalahkan Timor Leste dengan skor 3-1.
Secara matematis, Indonesia masih butuh kemenangan melawan Thailand guna mengamankan tempat ke putaran final Piala Asia U16.
Namun, hal itu bukanlah tugas mudah mengingat Thailand yang menjadi tuan rumah babak kualifikasi tentu juga mengincar kemenangan.
Thailand juga punya modal kepercayaan diri setelah menjadi pemenang pada pertemuan terakhir melawan Indonesia saat keduanya bertemu pada Piala AFF U16 Juli.
Thailand menang tipis dengan skor 1-0.
Sejauh ini, Thailand baru memainkan satu laga di grup G dan mengalahkan Marina Utara dengan skor 10.
Setelah melawan Thailand, timnas Indonesia U16 akan menghadapi Laos pada laga pamungkas di grup G.
Gentur Agustinus Naru, CNN Indonesia.